Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Senin dini hari mengakibatkan banjir di sejumlah wilayah di ibu kota.
Salah satunya adalah di RT 9 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur pada Senin pagi ketinggian air mencapai hingga 2 meter.
Dan untuk mengetahui kabar terkini terkait banjir di Jakarta, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela.
Di kawasan Cawang, Jakarta Timur. Bella, selamat malam.
Pantauannya hingga saat ini apakah banjir sudah mulai terlihat surut di sana?
Ya, betul sekali. Selamat malam Elvira dan juga Bram.
Saat ini saya berada di titik banjir di mana di RT 11 RW 5 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Memang sampai malam hari ini banjir masih juga merendam kawasan pemukiman warga ini.
Namun kalau misalnya dibandingkan dengan sore hari tadi, memang ketinggian air ini sudah mulai surut.
Ini kalau sekarang sekitar 40 hingga 150 cm.
Berbeda dengan siang tadi ataupun sore hari.
Saya melaporkan dari titik yang sama, di mana di titik lokasi tempat saya melaporkan ini pada sore hari masih setinggi.
Ataupun ketinggian air ini mencapai 2 meter.
Di mana keadaan ataupun situasi di sore hari tadi memang lantai satu rumah warga yang ada di pemukiman RT 11 RW 5 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur ini memang sudah ataupun masih terendam banjir.
Nah, kalau sekarang ini warga setempat ini sedang bersih-bersih rumahnya.
Di mana memang rumah warga ini juga ada.
Beberapa yang masih terendam, namun hanya sekitar 10 hingga 20 meter.
Namun kalau misalnya di belakang saya ini, ketika kita memasuki ataupun berjalan lurus ke arah belakang ini,
Memang ketinggian air ini masih cukup tinggi, yaitu setinggi ataupun kisaran 150 cm.
Di mana memang dataran di belakang saya melaporkan ini memang cukup rendah.
Dan juga setelah dari pemukiman warga ini juga ada sungai ataupun Kali Ciliwung yang menurut warga ini sejak siang tadi sekitar pukul 1.
Air kembali meluap dan akhirnya merendam sekitar 30 hingga 40 rumah yang ada di pemukiman RT 11 RW 5 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Tadi juga saya sempat berbincang dengan Ketua RT 9 RW 5 Jakarta Timur ini, memang di kawasan ini biasanya air itu cepat surut.
Namun berbeda halnya dengan saat ini ataupun 2 hari ini di mana ketika Jakarta diguyur hujan yang cukup tinggi.
Dan juga Kali Ciliwung ini sudah tidak bisa.
Ataupun menampung air ataupun air hujan yang begitu tinggi setiap harinya turun hujan.
Ini memang pihak dari warga ini menyayangkan di mana sodetan Kali Ciliwung yang memang ditargetkan akan selesai pada bulan April nanti.
Ini sampai sekarang progresnya belum bisa terlihat.
Karena memang pihak dari Pemprov DKI Jakarta saat tadi pagi sempat meninjau beberapa titik banjir yang ada di Jakarta Barat dan juga Jakarta Timur.
Sampai saat ini pihak dari Pemprov dan juga wali kota setempat akan segera melakukan normalisasi ataupun sumur-sumur resapan.
Dan juga nantinya sodetan yang ada di Kali Ciliwung ini cepat selesai agar nantinya hujan ketika datang ataupun kembali.
Membanjir ataupun menggenangi Jakarta ini akan kembali ataupun akan surut cepat.
Dan pihak dari BPBD DKI Jakarta memang sudah melakukan beberapa bantuan.
Seperti tadi saya melihat.
Beberapa petugas dari BPBD berada di lokasi titik saya melaporkan saat ini.
Sudah membantu dengan berbagi-bagi bungkusan makanan, 50 nasi kotak dan juga 50 air mineral untuk warga yang ada di pemukiman.
RT 11 RW 5 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Tadi saya juga sempat menanyakan kepada lurah setempat.
Gimana nanti kalau misal nanti malam ataupun esok hari seperti sekarang ini hujan sudah kembali turun begitu Elvira dan juga Bram.
Apakah nantinya akan ada tempat pengungsian pihak dari
Lurah Cawang ini mengatakan nantinya akan dibuka pengungsian di area ataupun musola Universitas Binawan.
Yang ada tepat di area ataupun di depan jalan utama dari Cawang di depan Rumah Sakit Budi Asih.
Ya memang biasanya ketika hujan turun dan juga merendam beberapa pemukiman yang ada di Jakarta Timur.
Atau tepatnya di Cawang ini, Universitas Binawan ini menjadi salah satu tempat pengungsian.
Dan nantinya apabila malam ini sampai besok pagi hujan kembali turun dan juga kembali membanjir.
Menggenang kawasan ini, pihak dari lurah dan juga wali kota Jakarta Timur akan kembali ataupun akan membuka tempat untuk pemukiman.
Ataupun tempat untuk warga agar bisa tidak ataupun tidak berada di rumah ketika banjir merendam pemukiman. Elvira dan juga Bram.
Baik, artinya disiapkan antisipasi pengungsian jika kemudian terjadi kondisi cuaca yang masih buruk begitu ya.
Bella, tadi di visual kita sudah melihat ada bantuan makanan. Anda.
Menyebutkan tadi air bersih pula sudah diberikan pada warga yang bertahan di rumah.
Bagaimana soal listrik? Apakah dengan air yang lebih surut akhirnya listrik sudah dihidupkan untuk pemukiman di belakang Anda?
Ya, betul sekali Bram, memang sejak sore tadi pihak dari BPBD DKI Jakarta sudah memberikan bantuan.
Seperti tadi nasi kotak dan juga 50 air mineral kepada warga ataupun masyarakat yang terdampak di RT 11 RW 5 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Terkait dengan listrik ataupun bagaimana keadaannya kalau misalnya sekarang sudah mulai surut.
Memang pihak dari warga dan juga pihak dari wali kota setempat sudah memulai untuk menyalakan listrik ataupun lampu-lampu di sekitar di area pemukiman warga di RT 11 RW 5 ini sudah mulai dinyalakan.
Namun memang untuk rumah yang ada di belakang saya ini yang tepat masih terendam banjir sekitar 150 cm.
Ini memang kepada warganya ini masih berada di area ataupun di lantai.
Dua rumahnya dan tidak ataupun tidak keluar dari rumah ataupun mengungsi begitu.
Namun memang pihak dari Pemprov DKI Jakarta dan juga lurah setempat nantinya kalau misalnya hujan turun akan kembali melakukan ataupun mengadakan pengungsian setempat agar masyarakat ini lebih nyaman dan lebih aman apabila berada di luar rumah dan tidak terendam banjir seperti sekarang.
Bram dan juga Elvira.
Baik, Bella Mulahela.
Terima kasih update informasi Anda.
Kita harapkan banjir segera surut, cuaca bersahabat sehingga Jakarta tidak kembali terendam banjir.
Terima kasih sekali lagi.